Menyambut Hari Raya Idul Fitri 2023, PT Aneka Tambang Tbk melalui unit bisnis pengolahan dan pemurnian logam mulia.
Merilis emas seri hadiah tematik Idul Fitri 1444 Hijriah.
Produk emas tematik Idul Fitri 2023 terdiri dari dua kategori.
Yakni kepingan emas batangan berdesain khusus tiga dimensi dengan berat 5 gram.
Dan Gift Series dengan berat 0,5 gram dan 1 gram.
Harga jualnya mengikuti harga emas yang dirilis oleh logam mulia setiap hari.
Emas tematik Idul Fitri dilengkapi dengan fitur keamanan berupa microtext.
Yakni kode khusus berukuran sangat kecil pada permukaan emas. Dan juga sebagai bentuk
Kode ini untuk mencegah pemalsuan.
Efek pelangi juga tampak pada permukaan emas batangan ketika terkena pantulan cahaya sehingga lebih bernilai estetik.
Makanya untuk tahun ini karena emas itu tidak lagi tren ya.
Mempersiapkan untuk masyarakat itu sampai dengan selama bulan Ramadan.
Selama bulan Ramadan kita akan coba cetak dan kita lihat animo masyarakat, kita coba untuk mengikuti.
Karena untuk gift series itu memang animo masyarakat terbesar di antara 0,5 sampai dengan 1 gram ya.
Tapi kalau kawan-kawan yang ingin, mohon maaf, menyimpan ya untuk kenangan investasi itu.
Itu akan membeli di gramasi yang tinggi, yaitu 5 gram.
Jadi kita sediakan semua keinginan masyarakat apa kita ikutin. Keinginan masyarakat.
Indra menjadi salah satu pemburu emas.
Edisi hadiah yang dikeluarkan Antam.
Seri yang sudah dimilikinya seperti seri hadiah pernikahan, ulang tahun, dan hari kasih sayang.
Indra biasa membeli untuk diberikan kepada orang terkasih.
Khusus edisi Idul Fitri tahun ini, Indra berencana membeli 5-10 buah untuk ukuran 0,5 gram sebagai hampers Lebaran.
Memberikan emas sebagai hampers Lebaran dinilai akan lebih berguna bagi si penerima.
Sebagai investasi untuk jangka panjang dibandingkan memberikan uang.
Worth it karena Antam itu bagus banget ya produknya.
Itu kan udah sertifikat LBMI.
Terus harganya juga dijual kembalinya juga tinggi.
Jadi sangat sangat worth it sekali sih.
Sangat tertarik untuk beli.
Saya tertarik untuk beli emas Idul Fitri dari Antam.
Untuk sebagai gift atau hampers Lebaran.
Sangat menarik sekali ya untuk para pembeli.
Terutama untuk kita kan mau Lebaran kan.
Pasti untuk hadiah, untuk souvenir seperti itu.
Karena kan nilainya lebih besar.
Terus variansnya juga lebih banyak.
Terus warnanya juga kan menarik seperti itu.
Daripada kita kasih angpau misalnya uang.
Iya, cepat habis. Kalau itu bisa disimpan lebih lama.
Dan nantinya buat mereka kan buat jangka panjang.
Selama bulan Ramadan, Antam akan memproduksi produk emas tematik ini.
Mengikuti animo dan

jadi ini adalah penjualan dari konsumen
Namun, bila melihat dari penjualan pada seri Idul Fitri tahun 2022,
Minat terbesar berasal dari seri hadiah.
Yakni 0,5 gram dan 1 gram.
Yang masing-masing terjual 2.500 buah.
Sedangkan kepingan emas 7 gram berhasil terjual 1.500 buah.
Desi Aritonang, Kartika Bagus, Jakarta.